Ini maunya apa sih?
Lu Putri kan?
Mas-mas ini siapa?
Gak usah banyak tanya lo.
Lo harus tanda tangani surat pernyataan ini.
Untuk kebebasan Mike dari segala tuntutan.
Cepat tanda tangan.
Ye, malah bengong, cepetan.
Kamu jangan cabut.
Tuntutan kamu, biar dia dapat pelajaran.
Karena udah berani nyentuh anak.
Aku mau komik itu.
Gak akan ganggu aku lagi, Bu. Maafin ibu, tadi ibu udah marah-marah sama kamu.
Nuduh kamu yang enggak, enggak. Soalnya bukan apa-apa. Ibu tuh sayang, ibu sayang sama kamu. Udah, udah. Kamu jangan nangis ya.
Makasih udah percaya sama Putri.
Jadi begitu Pak ceritanya, Pak.
Aku mohon jangan salah paham dulu ya, Pak.
Walaupun dia itu dari anak mantan PSK.
Cuman dia tuh bukan wanita seperti itu kok, Pak.
Saya tahu banget tentang dia.
Pengen tahu siapa bapak kandungnya sebenarnya.
Jadi cuma segitu doang yang bisa saya.
Sampaikan ke Bapak.
Lu udah baikan kan?
Syukur deh, alhamdulillah.
Dewa itu baik deh.
Soalnya pas lu pingsan itu yang nganterin balik itu gue sama dia.
Kelihatannya sih kayaknya dia care sama lo.
Iya gak sih?
Itu kalau feeling gue sih.
ya udah mendingan
Liatin aja, bantuin.
Ya ini baru pengen gue bantuin.
Kalau pengen nih.
Jadi anak itu sedang mencari ayah kandungnya.
Kalau aku sengaja.
Mengaku sebagai ayah kandungnya Putri.
Dewa sama Putri gak akan bisa bersatu.
Saya pulang sekarang kan, Pak?
Maaf, saya belum bisa bebaskan Anda.
Karena ancaman hukumannya 2 tahun penjara.
Apa? Bapak gimana sih, Pak? Anda kan pengacara.
Masa ngeluarin saya aja nggak bisa? Ajuin penangguhan penahanan kayak apa kek?
Nggak bisa, karena tuntutannya selebih dari 2 tahun.
Jadi Anda tidak bisa bebas begitu aja.
Gimana sih aneh jadi pengacara? Ngeluarin saya aja nggak becus.
Gue minta sama lo untuk bikin Putri.
Gimana pun caranya, gue mau tahu.
Gue tunggu ya. Gue.
Ih, ini rumah gedongnya, yes.
Au, au, ini harta karun judulnya, ini harta karun.
Pasti mereka mau bayar ganti rugi nih.
Putri, Putri, cakep bingit deh.
Maaf, Ibu cari siapa?
Atau ibu ini sudah buat janji dengan seseorang?
Itu bukan level gue.
Tunggu dulu, Bu.
Ibu itu nggak usah nerobos kayak gini dong, Bu.
Ibu itu harus sadar.
Lo minggir, gue mau masuk.
Lo security gak usah bawel, minggir.
Saya hanya menjalankan tugas, Bu.
Bu, tunggu dulu.
Kenapa segitu dong, Bu?
Minggir, minggir, minggir.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Apaan sih?
Ibu tuh nggak usah menerobos kayak gitu.
Bu, tunggu, Bu.
Jadi satpam sama bos gue.
Pok, tunggu, Pok.
Permisi, permisi, permisi.
Mohon maaf, Pak, sebelumnya.
Tadinya ibu ini saya usahakan, Pak.
Untuk tidak masuk ke rumah ini, Pak.
Bukan pakai huruf P.
Sampai-sampai Anda menyelonong masuk rumah saya.
Sebutan apa yang paling pas buat anak Anda?
Yang sudah melecehkan putri saya.
Hukuman penjara aja. Gak.
Mike di penjara? Ya.
Saya betul-betul nggak ngerti deh.
Ada apa sih sebenarnya?
Papa udah tahu kalau misalnya Kak Maya di penjara.
Jangan cari-cari alasan deh.
Sofia jeung Sofia.
Pakai huruf F, bukan pakai huruf P.
Apa yang terjadi dengan Mike? Pa, Papa.
Tenang dulu ya, Pak. Nanti Mama ceritain ke Papa. Cerita apa, Ma? Au, au, au, au. Ini gimana ya? Kok bisa-bisanya sih, Jeng? Suaminya nggak tahu kelakuan putranya seperti itu. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ma, ini masalah penting, Ma.
Maafin mama ya, Pa. Wow, bingits ini harta karun di depan mata.
Gue bisa dapat uang banyak bingits dari sini.
teruskan per assistance satu ratus empat puluh
Ini maunya apa sih? Lu Putri kan?
Mas-mas ini siapa?
Gak usah banyak tanya lo.
Lo harus tanda tangani surat pernyataan ini untuk kebebasan Mike dari segala tuntutan.
Cepat tanda tangan.
Malah bengong, cepetan.
Pokoknya saya nggak mau cabut tuntutan Putri.
Kecil, lu tanda tanganin surat itu sekarang.